Pak Setnov tadi terlihat lebih menerima ya, bahkan diberikan nasi goreng juga kayaknya happy banget.
Ini agak berbeda dengan mantan pengacara Setia Novanto, pemirsa, Fredrich Yunadi.
Yang bahkan mengeluhkan makanan yang ia terima selama menjadi tahanan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Iya, jadi Fredrich mengaku sering diberi makanan dengan menu yang tidak ia sukai, contohnya ikan lele dan ikan mujair.
Terbiasa hidup mewah dengan segudang fasilitas, membuat pengacara dan juga mantan pengacara Setya Novanto Fredrich Yunadi.
Belum terbiasa dengan menu makanan di sel tahanan.
Ia mengeluh sering diberi makanan yang tidak ia sukai, sehingga ia mengaku lebih memilih mengonsumsi mie instan.
Ya kalau memang makanannya saya nggak cocok, kadang-kadang dikasih ikan mujair, ikan lele, kebetulan saya nggak suka kan.
Karena ikan mujair, ikan lele itu kan dibesarkan.
Rata-rata itu kan dari kotoran, dari sampah. Jadi saya tidak mau makan.
Ya terpaksa kalau nggak ada, ya Saya enggak, saya kan punya Indomie. Puasa.
Sebelumnya Fredrich Yunadi juga sempat mengeluh selama menjalani hukuman.
Karena tidak bisa selalu menikmati makanan maupun minuman kesukaannya setiap saat.
Jadi dalam tahanan KPK ini tidak manusiawi. Kita tidak boleh beli apa pun.
Kan gitu kan, bahkan pakai bawa uang Rp1 pun nggak boleh.
Saya hanya bisa mengharapkan hari Senin dan hari Kamis dapat kiriman.
Dan kasih box cuma kecil segini, dan cuma sedikit kecil.
Pada Undang-Undang pasal 60 sudah menyatakan warga berhak bertemu dengan saya setiap saat.
Mereka itu bikin peraturan sendiri.
Dalam sidang terakhir perkara dugaan perintangan penyidikan korupsi KTP elektronik yang berlangsung pada hari Senin,
Majelis hakim menolak seluruh isi nota keberatan terdakwa Fredrich Yunadi.
Majelis hakim juga memerintahkan.
Jaksa penuntut agar melanjutkan perkara ini dengan agenda keterangan saksi.
Fredrich mengaku kecewa atas keputusan majelis hakim.
Dan mengancam tidak akan menghadiri persidangan berikutnya.